Menurut keterangan petugas di sana.
Soal hubungan Pak Al dan Pak Roy.
Yaudah kalau gitu.
Saya tunggu ya, Pak.
Tadi saya nggak fokus.
Ini aspal bukan busa.
Saya bantu bawa ke rumah sakit ya.
apa yang kesini
Saya iparnya Aldebaran.
Apa Anda tahu?
Hubungan antara Aldebaran dan juga.
Lu iparnya dia.
Jangan pernah sebut nama dia di depan gua.
Udah mati belum?
Udah mati kan?
Andin baru aja siuman.
Memang kemarin sempat kritis.
Hei, jangan bikin keributan di sini.
Tunggu, saya belum selesai bicara.
Oke, ya, saya nggak ribut lagi di sini.
Gue gak ada urusan sama lo.
Aldebaran suruh datang ke sini ngomong sama gue.
Sudut ya kaki gua.
Padahal tinggal selangkah lagi.
Sekarang gagal untuk dapetin petunjuk.
Tentang Roy dari si Angga.
Aduh, aduh, aduh.
Lihat-lihat dong, jadi muka Uya jadi kuyup begini.
Timbang Uya mau bantuin doang kok.
Lagian bikin kaget aja sih.
Kiki lupa belum kasih makan.
Bukannya tadi Ayang Kiki udah bawain Uya.
Semur jengkol yang rasanya.
Orang Kiki belum kasih makan Putra Kidul.
Putra Kidul Tamagotchi pemberian dari Mas Randy.
Ini kalau nggak dikasih makan nanti dia mati lagi.
Ngapa jadi mainnya begituan?
Ingat umur, ingat usia, Ayang Kiki.
Nggak menjadi pelit amat, segala mainan bocah dikasihin.
Mendingan juga Uya.
Yang udah jelas memberikan janji.
Untuk sehidup semati.
Setulus hati Uya yang paling dalam.
Lagian Mas Randy.
Itu ngasih ini tuh ada tujuannya.
Kalau Mas Randy tuh ngasih ini.
Karena Mas Randy pengen tahu ketekunan Kiki.
Merawat Tamagotchi Putra Kidul ini.
Berarti kalau Kiki bisa merawat si Tamagotchi ini.
Otomatis suatu saat nanti.
Penuh putra kidul, penuh tanggung jawab.
Itu Putra Kidul.
Putranya Kiki dan Abdullah Randy.
Selamat sore, Pak.
Kok Bapak bisa ada di sini ya?
Ada apa, Pak?
Sebaiknya nggak perlu ngomong apa-apa.
Randy kan orang kepercayaannya Al.
Saya ada kepentingan.
Anda sendiri ngapain kemarin?
Yang kemarin hilang dirampok.
Sukses buat mobilnya.
Pak Nino merahasiakan dari saya.
Kalau dia ketemu Erlangga.
Menanyakan sesuatu soal Pak Al.
Tahanan yang bernama.
Tamunya udah pulang kan ya? Iya, Pak. Tapi maaf, Pak. Baru saja dia.
Sekarang bahkan dia tidak mau berbicara dengan siapa pun.
Sampai-sampai Angga marah besar gitu.
Tadi Saudara Erlangga bilang.
Kalau dia hanya mau menemui seorang saja.
Yaitu Pak Aldebaran.
Angga pengen ketemu sama Pak Al.
Buat apa ya?
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi, Pak, ya.
Menurut keterangan petugas di sana.
Angga jadi marah besar ketika ketemu sama Pak Nino, Pak.
Dan dia menolak untuk ketemu sama siapa pun.
Kecuali ketemu sama bapak.
Mau apa lagi Angga ketemu sama gue?
Makasih informasinya ya, Ren.
Habis ini kamu langsung pulang aja, istirahat di rumah ya.
Baik, Pak. Makasih.
Ini anggrek kesayangannya Nino, Pa.
Mungkin cuma mereka yang bisa bikin Nino tetap ada di sisi gue.
Tolong bantu aku mempertahankan pernikahanku sama Nino.
Selama ini aku ngerasa.
Rasa hilang percaya diri aku.
Aku takut Nino berpaling dari aku, Mas.
Bangun, nak, bangun.
Ayo jangan begitu.
Papa sama mama gak akan biarin Nino lakuin itu ke kamu ya.
Kamu tenang aja ya.
Udah jangan khawatir.
Tapi aku tetap aja takut, Ma.
Aku tuh selalu berharap Nino mencintai.